Mereka menggunakan warga-warga yang ada di desa-desa gitu misalnya untuk diminta membuka rekening bank.
Dan gak hanya 1-2 tahun.
Dalam menyusun beberapa rancangan undang-undang.
TK lu bayangin, TK sekarang itu aku tadi pagi ngelihat terakhir itu untuk di Jakarta yang paling mahal itu ada 150 juta.
Itu berarti moda transportasi ini mengangkut lebih dari 52.000 penumpang per hari.
Untuk memperkokoh ideologi bangsa.
Tapi kalau soal unwilling itu tadi kayaknya juga perlu diketahui bahwa.
Telah meningkatkan pelayanan penegakan konstitusi secara efektif.
Dihitung untung ruginya boleh.
Umur umur pernikahan itu baru sekitar 6 atau 7 tahun.
Mbak Desaf, tapi pentingnya buat publik atau paling tidak buat masyarakat, kita melihat ya sebagai media.
Dalam ilustrasi pembukaan memang ada unsur kuota reguler sebanyak 92.800 sekian.
Ikut berinvestasi di negara kita.